Dan meski aset berupa tanah dan bangunan milik Taat Pribadi telah disita.
Ratusan pengikut Taat Pribadi memilih tetap bertahan dan bertekad menjaga aset titipan Sang Kanjeng.
Rumah mewah dua lantai yang jika saya perkirakan nilainya bisa mencapai 2 miliar rupiah ini.
Disebut oleh pihak kepolisian merupakan salah satu dari sekian banyak aset bangunan mewah milik Taat Pribadi.
Yang disita oleh Polda Jawa Timur.
Begitupun dengan rumah mewah berukir jati ini. Ini merupakan kediaman utama Taat Pribadi.
Sementara pengikutnya lebih memilih tinggal di tenda-tenda.
Satu bulan sudah pasca penangkapan Taat Pribadi oleh pihak kepolisian Polda Jawa Timur.
Di Padepokan Taat Pribadi masih bisa kita lihat begitu banyak barak.
Dan ratusan pengikut Taat Pribadi yang memilih bertahan.
Apa sebenarnya yang membuat mereka tetap bertahan?
Kenapa tetap memilih tinggal di sini dalam situasi yang seperti sekarang?
Oh, itu Mbak, bagi kami itu adalah sangat hal yang saya pribadi dan saya yakin seluruh santri di sini merasa.
Kita punya kewajiban untuk tetap tinggal di sini.
Yang pertama, kita merasa guru sedang kena masalah, masa kita tinggalkan.
Yang kedua, bahwa sesuai pesan Yang Mulia bahwa padepokan ini bukan milik beliau.
Tetapi milik para santri.
Sehingga santrilah yang punya kewajiban dan punya hak untuk merawat.
Membesarkan serta meramaikan padepokan ini.
Situasi sekarang sedang tidak menentu.
Kalau kami tinggalkan, bisa saja orang tinggal di sini.
Sementara banyak aset-aset yang harus kami jaga juga.
Keluarga beliau tidak ada di sini juga.
Siapa lagi kalau bukan kami santrinya?
Kalau kami di sini tidak merasa ada ketimpangan sosial ya.
Karena kami tahu bahwa rumah beliau itu bukan beliau yang bangun.
Tetapi yang bangun itu para santri.
Dan beliau memberikan tugas kepada kami saatnya nanti sudah terjadi pencairan seperti orang sebut-sebut selama ini.
Bahwa tugas kami ini adalah memuliakan masyarakat.
Khususnya masyarakat Indonesia dan umumnya masyarakat dunia.
Sehingga kami ini dididik untuk menjadi orang yang amanah.
Bagaimana caranya kami merasakan menjadi orang yang miskin?
Menjadi orang yang terintimidasi.
Beliau hampir seminggu sekali keliling di sini.
Dan beliau berpesan,
Tolong ibu-ibu, bapak-bapak, jenengan semua jangan merasa terhina berada di tenda-tenda seperti ini.
Kalian sebentar lagi mengemban tugas yang sangat mulia dan sangat berat.
Sehingga kalian ini semua belajar menjadi orang yang sangat, sangat, sangat kekurangan.
Dalam arti tempat tinggal.
Tapi ini adalah merupakan satu pendidikan biar kita lebih sabar, lebih ikhlas.
Yang khususnya bisa amanah di dalam memegang dana-dana yang akan disalurkan oleh beliau.
Masyarakat menunggu dan polisi harus bekerja cepat untuk memberikan pembuktian-pembuktian.
Terkait sangkaan yang ditujukan kepada Taat Pribadi selama ini?
Serta negara harus mencegah terjadinya konflik horizontal antar masyarakat.